Halo, selamat malam. Hangatnya kontestasi menjelang Pilpres memunculkan kembali nama-nama yang sudah sekian lama tidak muncul di permukaan.
Salah satunya adalah sosok Anies Mata, mantan presiden PKS.
Yang kembali mencuat setelah namanya masuk dalam 9 rekomendasi cawapres atau capres dari PKS untuk Prabowo Subianto.
Nama Anies Mata akhir-akhir ini juga semakin sering disebut sejak adanya deklarasi Anies Mata ikut dalam pertarungan di Pilpres mendatang.
Bersama saya Budi Adiputro, inilah layar pemilu terpercaya, Kupas Kandidat Anies Mata.
Mantan Presiden Partai Keadilan Sejahtera Anies Mata kembali masuk gelanggang.
Bursa kandidat Pilpres mendatang sebagai salah satu.
Calon presiden atau calon wakil presiden ya yang diajukan oleh PKS, Anies Mata dikabarkan sudah tancap gas bergerilya mencari dukungan keliling Indonesia.
Setelah lama menghilang dari panggung utama Partai Keadilan Sejahtera, nama Anies Matta kembali muncul dalam gelanggang pencalonan presiden. Masuk ke Islam yaitu Persia. Fi bid'i sinin, hanya
Sebagai salah satu nama yang diajukan PKS sebagai kandidat calon presiden atau wakil presiden, nama Anies Mata mulai kembali berkibar.
Bahkan poster, spanduk, dan baliho mantan Presiden PKS ini juga mulai terpampang.
dan balik ho mantan presiden pks ini juga mulai terpampang di mana mana
Di tengah terpaan isu miring bahwa ia dan kelompoknya tengah dikucilkan di internal PKB.
Anies Mata sendiri akan bersaing dengan 8 koleganya di kompetisi internal partai. Bahasa Arab sehingga bisa masuki Lillahil hamd.
Mulai dari Presiden PKS Sohibul Iman, Ketua Majelis Syuro Salim Segaf Al-Jufri,
Mardani Alisera, Hidayat Nur Wahid, Tifatul Sembiring, Al Muzamil Yusuf sampai Gubernur Jawa Barat Ahmad Heriawan.
Beberapa lembaga survei juga memotret elektabilitas Anies Mata yang terbilang unggul dibanding calon dari PKS lain.
Seperti survei lembaga Median pada 22 Februari 2018.
Di mana Anies Mata mendapat angka 1,5% unggul dari kader PKS lain seperti Aher yang mendapat 0,6%.
Nah, belakangan ini nama Anies Mata memang cenderung lebih kuat dibanding nama-nama kader PKS lain yang direkomendasikan sebagai calon wakil presiden.
Atau mungkin ya masih bersemangat dengan istilah calon presiden.
Nah, sebelum kita berbicara langsung dengan yang bersangkutan, kita buka terlebih dulu figur seorang Anies Mata bersama dua orang panelis kita.
Ada Bang Wimar Witular, aduh saya sampai ke Witular, Wimar Witular, analis komunikasi politik, dan juga Bang Alvito Dinova Gintings, jurnalis senior.
Kalau saya ini nih sebut nama Anies Mata, apa yang terlintas di benak bapak-bapak berdua?
Pak Wimar dulu.
PKS. PKS itu punya ciri bahwa ketua-ketuanya tuh sering berganti dan muda gitu. Jadi kesannya fresh.
Memang ada yang tidak begitu sampai akhir.
Tapi Anies Mata setahu saya tetap bersih.
Oke. Bang Vito Ada beberapa.
Ada beberapa nama ya, kalau misalnya kita bilang PKS yang terlintas di benak kita siapa, ada beberapa.
Hanya beberapa nama sesungguhnya PKS.
Dan Anies Mata adalah salah satunya.
Yang paling yang orang nggak boleh menutup mata dan harus memberikan apresiasi secara objektif adalah ketika badai begitu deras menerpa PKS.
Ketika ketua presidennya masuk bui KPK.
Anies kemudian tampil ke depan.

Dan itu somehow itu lumayan efektif lah, walaupun damage has been done gitu ya.
Tapi nggak juga membuat PKS kemudian terpuruk.
Dengan waktu yang cukup singkat menjelang 2014 kemudian Anies Mata bisa mengumpulkan kekuatan-kekuatan PKS yang tersisa dan kemudian masih tetap eksis di DPR.
Dan itu kita harus berikan apresiasi.
Itu salah satu legacy Anies Mata yang paling Anda lihat ya.
Tapi kalau kita bicara mengenai peluang ini.
Kita sebelum menguji Anies Mata beneran gitu ya bapak-bapak.
Peluangnya, kalau kita lihat peluangnya kalau saya keluar rumah atau jalan 2 sampai 3 km, saya pasti lihat balihonya Anies Mata di mana-mana gitu.
Dengan banyaknya baliho, menurut Anda Anies Mata ini akan jadi bunga-bunga demokrasi saja seperti orang-orang lain?
Atau justru Anda lihat bisa masuk ke tengah gelanggang nih?
Punya peluang ke tengah gelanggang nggak Bang Vito?
Kemungkinan itu ada ya?
Kalau misalnya kita lihat seperti yang saya katakan tadi, jumlah orang di PKS itu nggak terlalu banyak.
Misalnya kita sebut siapa sih PKS itu?
Salah satunya Anies Mata dan.
Dan itu juga bukan hanya sekedar citra.
Dia punya akar rumput gitu.
Somehow punya akar rumput yang mungkin akan kita dalami lebih jauh lagi.
Soal akar rumput ini sebenarnya produktif atau kontraproduktif sesungguhnya secara organisasi di dalam PKS.
Apakah akar rumput masih kuat atau rumput sudah menjadi ilalang, Pak Wimar?
Nanti banyak kesempatan cari negatifnya.
Boleh ngerasani aja di belakang.
Tapi kita nanti harus hadirkan dan kita uji Anies Mata.
Usai jeda berikut ini di layar Pemilu Terpercaya, kupas kandidat Anies Mata.
Terima kasih Anda masih bersama kami di layar pemilu terpercaya Kupas Kandidat Anies Mata.
Sesuai dengan judul malam ini, maka tidak lengkap.
Jika kita tidak mengundang yang bersangkutan. Jadi nggak cuma saya, Bang Vito dan Pak Wimar aja yang ngerasani di belakang.
Nggak enak juga kalau kita ngomongin di belakang ya.
Langsung saja kita akan undang, inilah mantan Presiden Partai Keadilan Sejahtera, Anies Mata.
Terima kasih sudah datang.
Meskipun tanggal tua tapi harus sehat ya, Pak Anies.
Silakan duduk Pak Anies.
Oke, kita akan bicara mengenai Anies Mata dan masuk ke gelanggang Pilpres.
Tadi sekilas agak diragukan Anies Mata ini serius betul apa enggak sih masuk gelanggang pilpres.
Saya nggak ragukan, Anda yang meragukan.
Saya yang meragukan ya.
Oke deh kalau gitu saya terima disclaimer.
Tapi kalau saya keluar rumah Bang Anies, jalan 3-4 km pasti ngelihat baliho Anda.
Menurut Anda, Anda pasang baliho di seluruh Indonesia itu.
Seberapa yakin Anda bisa?
Kemudian masuk dalam gelanggang pilpres kali ini.
Padahal baliho sudah ada di mana-mana.
Keyakinan Anda berapa persen bisa masuk gelanggang?
Ini bukan soal keyakinan buat saya.
Ini soal melaksanakan kewajiban dulu.
Di partai saya diputuskan sebagai salah satu dari 9.
Setelah itu saya kerja itu.
Saya percaya kalau setiap kita ini sebagai orang beriman juga seharusnya percaya bahwa.
Nama Presiden Indonesia itu.
Untuk 2019 sudah ada di Lauhul Mahfuz.
Cuma kita ini semua punya masalah yang sama.
Tidak ada di antara kita yang tahu nama yang ada di sana itu siapa.
Jadi ini bagian dari usahanya Anies Mata nih.
Jadi ini usaha.
Oke, tapi Anda tetap optimistis, tetap percaya bahwa ya ini mungkin akan jadi tahun keberuntungan Anda 2019.
Optimis dong, kita nggak bekerja kalau nggak optimis.
Oke, kalau kita bicara konvensi ini kan Anies Mata ini tergabung dalam konvensinya di PKS.
Seberapa serius sih konvensi ini?
Sebenarnya Bang Anies banyak juga yang meragukan PKS ini benar benar konvensi atau konvensi pura pura sih.
Nanti di ujung ditikung sama orang di perempatan gitu kan misalnya.
Ditikung sama orang apa ditikung di dalam?
Kalau di PKS tidak ada konvensi.
Jadi sosialisasi aja begitu. Gitu.
Sosialisasi aja.
Keputusannya dari mana dong nanti?
Keputusannya nanti dari partai berdasarkan pembicaraan dengan partner koalisi.
Saya sendiri sudah tidak ikut, kita para calon tidak ikut.
Itu urusan pimpinan.
Jadi kita terima keputusan nanti mereka.
Seperti apa waktu mereka bernegosiasi dengan partner koalisinya.
Jadi tugas saya sosialisasi.
Anda mengusung arah baru Indonesia.
Arah baru apa yang ingin Anda tuju?
Dan yang lama kenapa harus diarahin ke yang baru?
Apakah yang lama jelek semua?
Saya bicara tentang gelombang sejarah Indonesia tahun 2013 lalu.
Saya menulis buku Gelombang Ketiga Indonesia.
Saya membayangkan bahwa sekarang.
Gelombang ketiga dalam sejarahnya.
Nah, gelombang ketiga ini seharusnya Indonesia menjadi global leader.
Menjadi salah satu kekuatan utama dunia.
Menjadi pemimpin dunia.
Dua gelombang sebelumnya itu saya sebut.
Yang pertama adalah gelombang menjadi Indonesia.
Yang kedua adalah gelombang menjadikan Indonesia sebagai negara bangsa modern.
Yang pertama ini adalah.
Lahir kita sebagai Indonesia, menjadi Indonesia karena kita disatukan oleh satu kesadaran bahwa.
Struktur sosial kita yang ada, yang terdiri dari etnis yang banyak di kawasan ini, itu ternyata.
Tidak mampu bertahan di hadapan tantangan eksistensial, yaitu penjajahan.
Sistem politik yang ada berupa kerajaan-kerajaan kecil di seluruh Nusantara ini juga tidak mampu mempertahankan dirinya di depan.
Sampailah kita pada satu kesadaran besar bahwa.
Struktur sosial ini harus di blending dalam satu ikatan yang lebih besar namanya bangsa Indonesia.
Kerajaan-kerajaan kecil ini harus di blending, sistem politik ini harus di blending lagi.
Disatukan di jus.
Menjadi satu identitas baru namanya Republik Indonesia.
Dan blendernya itu mereknya Anies Mata? Enggak.
Ini proses sejarah kita.
Ini proses sejarah kita.
Proses inilah yang saya sebut dengan proses menjadi Indonesia.
Shifting awalnya itu tahun 19.
Ketika kita mulai beralih dari perlawanan kedaerahan ke perlawanan nasional.
Kemudian peaknya itu 1928, Sumpah Pemuda. Kita lahir sebagai bangsa.
Peaknya lagi kita punya teritori negara yang berdaulat 19.
Tahun setelah itu sampai sekarang ini, dari Orde Lama, Orde Baru, dan Orde Reformasi ini.
Gelombangnya itu sama, yaitu bagaimana menjadikan Indonesia sebagai negara bangsa modern.
Dalam gelombang ini kita berusaha menemukan keseimbangan antara dua hal.
Satu adalah demokrasi, satu lagi kesejahteraan.
Demokrasi adalah sistemnya, kesejahteraan adalah outputnya.
Sejauh ini kita relatif mencapai itu.
Cuma.
Sekarang kita seharusnya sudah masuk di gelombang ketiga.
Indonesia yang besar ini seharusnya bisa menjadi salah satu kekuatan utama dunia.
Sebelum kita masuk topik-topik yang khusus, ada komentar dari para panelis?
Gelombang tiga ini apakah dengan melanjutkan apa yang sedang diusahakan atau dengan menyisihkan dan ganti presiden 2019?
Indonesia ini seperti mobil besar.
Sama sopir dibawa masuk ke jalur lambat.
Di jalur lambat itu banyak polisi tidur.
Jadi orang gaduh di belakang ini mobil mau ke mana?
Nah, karena itu yang kita perlukan adalah sebuah GPS baru.
Arah baru yang bisa memindahkan mobil ini dari jalur lambat masuk ke jalur cepat.
Kalau.
Kita perlu GPS baru.
Rasanya kita juga perlu sopir baru.
Karena kalau misalnya kita bilang itu, Ustadz bilang kulminasinya di 28.
Setelah 28 itu kita selalu sibuk dengan perbedaan sebenarnya.
Dari 45 kemudian disatukan karena kita punya musuh bersama.
Tapi kemudian dari 45 ke 65 kita lihat bagaimana perpecahan itu terjadi.
Sampai akhirnya 65 puncaknya, puncak kedua muncul.
Perpecahan itu kembali terjadi.
Agak silent di Orde Baru.
Kemudian direformasi.
Dan reformasi, wajah perpecahan itu tetap muncul.
Jadi kita sebenarnya belum tuntas nih di 28 ini.
Sebenarnya kita belum tuntas di sini.
Dan apakah sebetulnya Anda ingin berkontribusi terhadap perpecahan atau dinamika itu?
Atau ingin berkontribusi terhadap ketenangan.
Ini cara kita membaca gelombang.
Jadi kalau Anda membaca.
Sebenarnya ini adalah dialektika antara sistem.

Outputnya seharusnya adalah kesejahteraan.
Begitu ada ketidakseimbangan antara sistem dan outputnya.
Orang pasti gaduh.
Misalnya di masa Orde Lama itu ada demokrasi.
Tapi tidak ada kesejahteraan.
Orde Baru datang sebagai antitesa.
Untuk mewujudkan kesejahteraan itu.
Kita perlu mereduksi, mengurangi, mendiskon demokrasi kita.
Nah, itulah trilogi pembangunan.
Yang dibawa oleh Orde Baru.
Dipaksa untuk stabil.
Dipaksa untuk stabil.
Karena stabilitas itu syarat untuk pertumbuhan.
Jadi ongkos kesejahteraan kita di masa Orde Baru adalah berkurangnya kebebasan.
Kita kira-kira kita ini jadi seperti burung dalam sangkar.
Kenyang tiap hari, makan tiap hari, tapi tidak bebas bicara.
Saya kira di penghujung ini Bang Wimar muncul kan?
Di generasi ini.
Orang-orang yang memperjuangkan kebebasan bicara.
Oke, tapi kita langsung ke topik-topik yang terkini.
Kita yang kemudian Pak Anies Mata dan juga bapak-bapak.
Topik yang kemudian menjadi perhatian publik belakangan ini adalah mengenai terorisme dan radikalisme.
Belakangan ini memang kita dihadapkan pada masalah terorisme dan kecenderungan katanya semakin menguatnya radikalisme.
Ini yang menjadi concern publik belakangan ini.
Anies Mata sendiri concern nggak?
Seberapa concern Anies Mata terkait dengan isu-isu seperti ini?
Apa sih penjelasan paling besar tentang isu terorisme ini?
Menurut saya penjelasannya adalah geopolitik global.
Bukan masalah sekedar keamanan dalam negeri.
Juga bukan masalah agama.
Asal usulnya itu begini.
Ini adalah residu perang dingin. 10.
Tahun sebelum Uni Soviet runtuh, kan dia menginvasi Afghanistan.
Amerika punya strategi bagaimana mengubah Afghanistan menjadi Vietnam.
Karena itu dia mengkonsolidasi kekuatan dunia Islam untuk ikut berjihad di sana gitu.
Osama bin Laden kan ikutnya di situ dalam konteks konsolidasi itu.
Tahun 90 Uni Soviet runtuh.
Dan dunia ini dimenangkan oleh demokrasi dan liberalisme.
Tapi setelah itu kan ini ada residu dari perang ini. Bagaimana mengontrol masalah ini?
Tahun 91, 92, Anda masih mengingat peristiwa di Aljazair.
Melawan negara kan.
Jadi ini cerita panjang.
Kemudian ini berlanjut dari isu fundamentalisme karena misi dari konsolidasi dunia Islam untuk ikut menjatuhkan Uni Soviet ini sudah selesai.
Sekarang residu dari perang Afgan ini ke mana?
Ini kan masalahnya.
Damage controlnya seperti apa kan itu masalahnya.
Itulah yang sekarang ini jadi kemudian tidak terkontrol.
Tapi kemudian ini kemudian menjadi bisnis besar.
Saya teringat begini.
Bisnis besar ya?
Seperti apa bisnisnya kita akan lanjutkan dan saya akan kasih kesempatan para panelis untuk bertanya.
Tapi usai jeda berikut ini.
Kami akan segera kembali dengan topik yang sama.
Usai jeda berikut ini tetap di layar pemilu terpercaya.
Kupas kandidat Anies Mata.
Nah, ini masih kulitnya mengenai terorisme dan radikalisme.
Katanya residu dari perang dingin.
Ada komentar bapak-bapak?
Ya, jadi itu analisa Anda tuh saya sungguh hargai.
Tulus ini, bukan cuma karena kita berhadapan.
Dan itu perlu diketahui oleh semua orang.
Tidak ada yang salah dalam analisa itu.
Tapi saya hanya ingin tanya karena kita ini bicarakan pencalonan Anda.
Pribadi yang Anda bawakan di sini, bagaimana sikapnya terhadap terorisme dan radikalisme atau intoleransi.
Apa Anda ini mendukung politik identitas?
Apa Anda tuh sensitif terhadap intoleransi?
Sadar nggak bahwa itu adalah asal usul dari terorisme?
Saya mau lanjutkan sedikit sebelum saya jawab ke situ, Bang Wimar ini ya.
Apa masalah terorisme di Asia Pasifik sekarang itu?
Tahun terakhir ini, faktor pertumbuhan utama Asia Pasifik secara ekonomi itu adalah stabilitas.
Dan kita akan menyaksikan bertahun-tahun ke depan ini.
Kita akan menyaksikan bahwa fondasi dari stabilitas inilah yang sekarang sedang dipukul dengan isu terorisme ini.
Anda sudah melihat Filipina kan?
Sekarang di Indonesia.
Saya kira mungkin sebentar lagi akan ada di Rohingya dan seterusnya.
Ini akan banyak situasi-situasi seperti ini yang di-create.
Apa yang harus kita lakukan dalam konteks Indonesia?
Indonesia harus bekerja dalam kepentingan nasionalnya yang paling utama.
Membuat negara harus lebih kuat daripada teroris.
Kenapa? Karena kalau ini terjadi, yang akan rusak ini adalah pertumbuhan ekonomi kita secara keseluruhan.
Itu akan terpukul.
Negara diciptakan untuk menjadi menciptakan keteraturan.
Jadi karena itu.
Negara tidak boleh terlibat dalam kampanye mengubah isu keamanan ini menjadi isu politik.
Itu Anda lihat sekarang?
Itulah yang terjadi sekarang.
Jangan dialihkan ke situ.
Sebab ini tidak akan menyelesaikan masalah.
Kalau Anda menghubungkan isu terorisme dengan politik.
Rancangan undang-undang terorisme itu juga heavy-nya ke sana.
Bisnis besarnya itu di sini.
Sebab rekan-rekan Anda atau orang yang dipersepsikan sebagai rekan Anda.
Itu menganggap ini memang isu dalam negeri.
Di mana toleransi pluralitas itu tidak begitu penting.
Yang penting adalah mencari kepribadian yang bisa menggantikan presiden.
Iya, saya lihatnya ini domestik.
Tapi Anda beda gitu.
Saya concernnya bahwa kita harus berbicara dengan logika negara.
Saya concern ke situ ya.
Supaya negara ini harus lebih kuat dari semua kelompok-kelompok yang ada.
Dan negara yang kuat itu negara yang bineka kan.
Bukan negara yang abring-abringan ke Monas 212 dan sebagainya kan?
Anda nggak ikut yang gitu-gitu?
Kalau di 212 saya ikut.
Karena saya memisahkan antara negara menjadi kuat dan politik identitas.
Politik identitas itu adalah bagian dari kebinekaan kita.
Yang tidak boleh terjadi adalah bahwa.
Kemudian negara untuk menjadi kuat itu negara menjadi otoriter.
Itu tidak boleh terjadi.
Yang kedua, jangan mencampur adukan antara persoalan keamanan dengan persoalan identitas.
Isu teroris ini itu adalah masalah keamanan bagi negara atau masalah identitas.
Itu masalah keamanan.
Izinkan saya membaca ini.
Osama, kamulah yang mengajar bangsa-bangsa yang bisu untuk bisa bicara.
Maka semua berteriak.
Kamulah yang menanam bibit keberanian di ladang jiwa orang-orang pengecut.
Maka mereka melawan.
Kamulah yang menebar nikmat kemerdekaan di relung kalbu orang-orang tertindas.
Maka mereka berjuang.
Kamulah yang mengorbankan harapan di langit hati yang terjajah.
Maka mereka berontak.
Aku terharu kalian miskin-miskin tapi mau nyumbang.
Aku terheran-heran kalian kecil-kecil tapi mau jihad ke Afghanistan.
Aku pikir kalian ini anak-anak ajaib.
Ini adalah potongan puisi kalau saya tidak salah.
Saya membaca yang salah ya.
Lanjutan dari yang tadi itu kutipannya adalah.
Mari kita nyanyikan lagu kemenangan bersama nurani anak-anak manusia yang telah menemukan kehidupannya.
Penjelasan.
Penjelasan yang Anda sampaikan begitu clear, begitu rasional buat kita untuk memahami bagaimana geopolitik mempengaruhi terorisme.
Tapi dari teks yang saya baca ini berjudul Surat untuk Osama Bin Laden.
Ditulis oleh Anies Mata.
Kalau salah, tolong koreksi.
naskah yang saya baca ini sangat emosional

Sangat emosional gitu, sangat emosional.
Dan nggak ada hubungannya sama rasionalitas.
Yang Anda sampaikan tadi.
Dan ini kemudian nggak salah kemudian orang mendekat-dekatkan Anies juga penganut politik identitas.

Menurut Anda bumi itu bulat atau datar?
Banyak orang yang sangat serius bilang bumi itu datar.
ini serius pertanyaan ya pak wimar ya
ini serius pertanyaan ya pak wimar ya
Ini jangan dipukulin orang.
Saya betul bertanya gitu.
Jadi kalau
jadi gini pak wimar
Saya diwawancarai secara reguler oleh satu orang wartawati Amerika.
Sejak reformasi ya kira-kira.
Sampai terakhir saya masih ketemu 2014 yang lalu.
Kira-kira sekitar 6 tahun lamanya, saya diajukan satu pertanyaan yang sama.
Apakah Anda percaya bahwa Osama yang membom WTC?
Selama 6 tahun itu saya menjawabnya tidak.
Itu tidak mungkin.
Makanya tadi saya sudah tahu bahwa Anda akan mengangkat isu ini.
Itu sebabnya saya cerita Afgan dulu.
Itu sebabnya saya cerita itu.
Tapi itu diakui itu tulisan Anies Mata.
Karena dunia Islam dimobilisasi untuk pergi berjihad ke Afghanistan.
Setelah Uni Soviet runtuh, residu ini mau dibawa ke mana gitu loh.
Negara Arab kalau dikumpulkan semuanya, nggak ada yang bisa membom itu.
tidak ada dalam sejarah amerika
Tidak ada dalam sejarah Amerika.
Amerika itu diserang dari luar.
Dia terlalu dikdaya untuk diserang dari luar gitu.
Karena itu saya tidak percaya bahwa itu perbuatan Osama gitu loh.
Karena itu saya mau cerita, ada cerita.
Saya ketemu dengan salah seorang menteri luar negeri di negara tetangga kita.
Saya tidak mau sebut negaranya.
Begitu kita pertama kenalan.
Yang pertama dia tanya saya adalah, apa pendapat Anda tentang terorisme?
Saya bilang, Pak Menteri, pertanyaan Anda salah.
Dia bilang, kenapa?
Saya bilang, seharusnya Anda bertanya kepada saya, apa masa depan industri militer setelah Uni Soviet runtuh?
Jadi dia mengafirmasi itu?
Kalau begitu kita tidak perlu bicara ini.
Anda tahu permainannya gitu.
Akhirnya kita cerita yang lain gitu.
Jadi kita, ini yang saya bilang, pakailah logika negara.
Jangan terjebak dengan isu ini ke dalam framing politik yang seharusnya merupakan isu security.
Coba Anda lihat Duterte menghadapi masalah di.
ISIS di mana?
Dia selesaikan masalah ini secara militer.
Itulah logika negara.
Tapi setelah itu sekarang Duterte akan mengajukan.
Undang referendum untuk mengubah konstitusi Filipina menjadi negara federal.
Dan memberikan otonomi kepada selatan Filipina.
Apa pun yang terjadi.
Isu teror dan lain sebagainya.
Anda punya sense yang sama?
Membaca apa yang terjadi dengan 9.
Termasuk yang terakhir di Surabaya, di Riau.
Jadi residu dari perang Afganistan ini yang tidak terkontrol sedemikian rupa.
Kalau ada satu orang yang dari Eropa bilang ke saya begini.
Ini seperti dinosaurus.
Habis itu dia punya anak banyak dan tidak terkontrol.
Nah, ini yang kemudian jadi masalah kita.
Tapi ketika dia diarahkan ke Asia Pasifik.
Anda melihat nggak tren itu?
Bahwa tren ini bukan tren Indonesia.
Ini tren Asia Pasifik.
Udah mau potong ya? Enggak.
Silahkan, saya kasih kesempatan Anda.
Apakah ini kemudian mengamini apa yang dianggapkan orang?
Bahwa Anies Mata berempati terhadap para so-called jihadis-jihadis.
Exactly pertanyaannya itu.
Itu yang penting dijawab.
Anda perhatikan konteksnya lah yang berbeda.
80-an semua kampanye tentang perang melawan Uni Soviet di Afghanistan.
Kan kita aminin semua.
Tiba-tiba orang-orang yang keluar dari situ semua setelah itu kita anggap sebagai.
Dari jihadis menjadi teroris.
Siapa yang create ini?
Sama ketika Anda bertanya kepada saya adalah tentang persoalan imigran bagi Eropa.
Siapa yang bikin perang di Timur Tengah?
Residu dari perang di Timur Tengah adalah imigran yang ditanggung oleh Eropa.
Ini apa urusannya gitu?
Jadi intinya Anda menolak asumsi-asumsi atau tadi mungkin perkiraan atau pandangan orang seperti itu gitu ya Bang.
Kembali saya sangat menghargai analisa geopolitiknya.
Tapi saya belum jelas sikap Anda sebagai pribadi.
Kalau Anda dari calon presiden, Anda akan dukung Hizbut Tahrir misalnya.
Anda akan dukung intoleran.
Kalau saya jadi presiden, saya akan memerangi teroris sampai habis.
HTI bagaimana?
Kalau HTI ini kan ormas ya.
Dia masih punya peluang hukum.
Kita selesaikan aja dulu di pengadilan.
Ini negara demokrasi gitu loh.
Negara juga punya hak yang sama untuk menuntut itu.
Mereka juga punya hak yang sama.
Kita selesaikan dengan mekanisme.
Yang terakhir Pak Anies.
Jika Anda jadi presiden misalnya.
Apakah Anda akan melakukan hal hal yang sama oleh yang dilakukan oleh negara kita?
Misalnya dengan mempercepat revisi undang-undang terorisme.
Kemudian ada yang belakangan ini kontroversial, sertifikasi mubalik ulama gitu.
Anda akan melakukan hal hal yang sama atau jauh berbeda dengan apa yang dilakukan oleh pemerintah?
Itulah yang saya maksud kesalahan fatal yang dilakukan oleh negara.
Mereka mengubah persoalan keamanan menjadi persoalan politik dan identitas.
Ini tidak akan menyelesaikan masalah.
Itu yang saya maksud.
Kita ini tidak memakai logika negara.
Logika negara itu adalah selesaikan masalah security dengan pendekatan security.
Ini bukan persoalan itu kok. Oke.
Yang saya justru ingin katakan adalah security system kita ini ada dalam masalah besar. Baik.
Indonesia ini dalam perspektif security.
Seperti rumah kaca, telanjang, semua kelihatan di luar.
Jadi analisa dan perspektif Anies Mata tentang banyak hal yang bagus tadi dipuji-puji tadi.
Itu tidak akan jadi apa-apa kalau Anies Mata tidak masuk gelanggang dan tidak jadi presiden.
Jadi sebagai analis sejarah bagus, sebagai calon presiden mau apa sih?
Kita akan bahas seberapa mungkin dan seberapa besar posibilitasnya Anies Mata ternyata masuk ke gelanggang.
Kita akan bahas itu di segmen berikutnya. Tetaplah bersama kami. Dari tadi.
Terkini dengan cara politisi tadi menjawabnya, setuju nggak dengan cara politisi? Tapi kan Bagus, bagus, bagus. Iya kan politisi, nggak salah juga. Ya, kita mau tanya juga sebenarnya kalau tadi.
Tanya satu sebelum saya akan keluarkan satu senjata untuk Anies Mata.
Anda mau nanya apa tadi?
Silahkan Pak Wimar.
Hampir lupa. Oke dah.
Itu semua ucapan Anda betul, dan kalau Anda dosen sejarah saya akan daftarkan gitu ya.
Tapi kalau Anda calon presiden, saya nggak tahu suara Anda itu nanti akan dibawakan.
Apakah suara Anda di kalangan PKS itu akan laku?
So, saya lihat banyak orang PKS yang tidak sepikiran dengan Anda terus terang.
Apakah Anda itu didukung oleh PKS?
Atau Anda itu maverick di PKS.
Masuk sekali dengan itu ada juga Bang Anies Mata bahwa omongan-omongan miring bahwa katanya Anies Mata ini banyak dihambat.
Banyak disingkirkan atau banyak dipersulit untuk maju sebagai calon presiden, bahkan di internal PKS sesuai dengan apa yang dikatakan Pak Wimar.
Seperti pengakuan temannya Pak Anies Mata berikut ini, kita saksikan.
Jadi gini lah ya, sudahlah nggak usah main-main.
Yang ngerti ini situasi lapangan permainan ini.
Anies Mata, ya, yang ditunggu oleh kader itu Anies Mata.
Nggak usah dihambat-hambat, kasih jalan kepada Pak Anies.
Tahun 2013 Presiden PKS LHI ditangkap, semua bengong dan semua minta secara aklamasi Pak Anies yang mengatasi keadaan.
Sekarang ini ada krisis lagi, PKS ini terancam hilang suaranya di pemilu. Udahlah ya.
Kasih ke Pak Anies lagi.
Menggeliatkan kader, menggerakkan kader itu Pak Anies.
Sudahlah, suruh Pak Anies saja.
Pak Anies sebenarnya nggak mau, cuman dia ini ditarik oleh kader, dia harus tampil sekarang.
Ya sudahlah, legowo aja. Dulu kan aklamasi, sekarang kenapa nggak bisa aklamasi?
Kita nggak bicara puji-pujian ya Pak Anies, tapi kita bicara mengenai satu diksi tadi.
Anies Mata ini coba dihambat oleh internal PKS.
Walaupun narasumber Anda, saya sanksi dengan objektivitasnya.
Ya itu kan persepsi Anda.
pak hari hamzah dan andies smata
Hamzah dan Anies Mata itu seperti tangan apa namanya jari telunjuk dan jari tengah gitu.
Mana-mana selalu berdua.
Salam dua jari dong berarti ya.
Jadi seberapa benar apa yang dikatakan Pak Fahri Hamzah tadi, Wakil Ketua DPR, jabatannya tinggi sekali.
Jadi di PKS ini 9 nama ini diambil melalui penjaringan internal kader ya.
Suara kader inilah yang dibawa ke Majelis Syuro. Itu.
Bahwa kemudian ada gesekan di lapangan dan seterusnya, ya namanya juga partai politik itu biasa saja.
Tapi nggak pernah kita membayangkan PKS seperti itu.
Karena kan PKS itu kan sami'na wa ata'na, apa yang dikatakan Dewan Syuro itu yang dijalankan di bawah.
Ternyata PKS juga sama seperti partai lain, ada friksi-friksi.
Pada waktu betul, pada waktu PKS mulai dibentuk, Saya dulu sangat optimis dengan PKS waktu mulai dibentuk. lah, apa segala macam.
Saya kan sudah dewasa waktu itu.
Kenal presiden pertamanya, kenal baik saya ya.
Suka dikasih minyak wangi saya dulu.
Nah, terus tapi belakangan PKS.
Itu banyak unsur-unsur yang namanya partai politik.
Sehingga sekarang saya nggak tahu PKS mau ke mana dan Anies Mata mau ke mana.
Dan apa mereka sejalan atau Anies Mata ke sana, PKS ke sini?
Saya tidak memandang ini satu gejala yang negatif justru.
Justru saya melihat bahwa ini ada shifting besar di dalam tubuh PKS ini.
Kalau saya menafsirkan dalam perspektif saya, ini subjektif ya.
Shifting ini adalah shifting dari PKS yang ada.
Sebagai salah satu kekuatan mainstream di republik ini menjadi leading.
Dari dulu saya punya prediksi bahwa PKS ini akan menghadapi tiga tahap.
Tahap pertama adalah mengintegrasikan diri dalam sistem politik nasional.
Dan saya kira ini sudah tercapai tahun 2004 yang lalu.
Yang kedua, menjadi bagian dari kekuatan mainstream di republik ini.
Dan saya kira ini ada selama 10 tahun kita dalam pemerintahan.
Sekarang juga di oposisi, tapi ada tetap di mainstream gitu ya.
Nah, sekarang shifting ini adalah shifting menuju leading.
Nah, dalam proses shifting dalam setiap organisasi itu selalu ada dinamika begitu.
Karena itu saya tidak menganggapnya itu negatif.
Itu justru gejala pendewasaan.
Jadi PKS ini kira-kira begini.
Ini seperti orang ada di masjid.
Sebelum azan semua orang berdebat.
Begitu azan, semua orang salat sunat.
Tapi sendiri-sendiri begitu komat.
Barisannya lurus lagi. Iya.
Tapi begini, waktu Anies Mata coba maju itu sudah banyak cerita soal taklimat, membatasi informasi.
Bahkan bukan hanya informasi, fisik juga dibatasi.
Nggak boleh datang.
Ada yang dipecat katanya di satu DPW.
Gengnya Anies Mata dan Fahri katanya dipecat gitu ya.
Anies Mata ini seperti duri dalam daging buat PKS sepertinya.
Ini namanya, ini PKS ini kan baru kali ini ikutan dalam.
Pilpres, baru kali ini nih serius nih.
sebelumnya nggak pernah serius ya pak anies ya
Kita tahu diri lah sebelumnya.
Jadi karena ini baru serius seperti ini, adalah yang begitu gitu.
Tapi ini masalah kecil.
Tapi kalau serius, mengapa Anda itu terdengar untuk memasangkan diri dengan Prabowo?
Prabowo itu beda sekali.
Dia tidak punya intelektualitas Anda.
Dia tidak punya kesabaran Anda.
Dia tidak punya diplomasi Anda.
Itu nggak cocok rasanya.
Kenapa Anda itu berminat memasakkan diri dengan Prabowo?
Hanya karena suara elektoral.
Besar. Bukan, kan belum.
Belum diputuskan.
Jadi Prabowo bukan harga mati.
Oke, Prabowo bukan harga mati.
Ya besok masuk headline ya.
Walaupun sebenarnya kita pernah dengar Anda lebih prefer ke Prabowo daripada ke yang lain.
Itu nanti akan diputuskan oleh pimpinan.
Kita serahkan masalah itu ke pimpinan. Gitu.
Kita serahkan masalah itu ke pimpinan gitu.
Oke, kita akan serahkan juga masalah waktu ke saya.
Karena kita akan break sejenak.
Kita akan kembali usai jeda berikut ini.
Tetap di layar pemilu terpercaya.
Kandidat Anies Mata.
Kayaknya bapak-bapak di samping kanan saya masih banyak ganjelan.
Ya, ada ganjalan-ganjalan lagi?
Saya itu lega karena ketemu dengan orang yang bisa menjelaskan yang saya nggak ngerti.
Terus Anies Mata ke mana?
Terus terorisme apa memang didukung.
Ternyata jawabannya melegakan.
Tapi kalau maju ke pemilu, apakah sikapnya itu memang demikian?
Anda akan berpartner dengan orang yang sependapat.
Kalau berpartner dengan Prabowo saya nggak tahu larinya ke mana.
Kalau tidak dengan Prabowo, dengan siapa?
Pertanyaannya jadi panjang.
Tapi begini, sebelum kita bicara soal pilpres.
Saya lebih concern pada pileg dulu.
Karena pileg yang kemudian menetapkan eksistensi PKS.
Dengan kondisi PKS masih seperti ini.
Di sini dibubarkan, diturunkan.
Dulu waktu PK kita punya ekspektasi.
Sebagian orang punya ekspektasi.
Jadi swing voters itu sebagian masuk PK walaupun belum terlalu banyak.
Durasinya, Bang Vito.
Waktu PKA menjadi PKS itu kemudian ini.
Nah, ini bagaimana kemudian bisa menjamin bahwa PKS bisa survive dengan angka yang bisa lebih besar daripada
Ini pertanyaan borongan nih, silakan dijawab.
Nanti kalau sudah komat, ini barisan akan lurus kembali.
Sebentar lagi lah.
Siapa yang komat itu kan jadi pertanyaan.
Dulu ketika Ketua Dewan Syuro mengatakan A, semuanya A.
Sekarang ini kan ketua Dewan Suro itu kan Osan.
Sekarang ini orang.
Osin bukan Osan.
Apa itu osan onosin?
Ada itu Osan dan Osin Pak Anies Mata.
Yang betul. Ya dia pasti bilang nggak ada gitu. Tidak ada.
Jadi ini yang terjadi seperti yang saya katakan.
Habis azan, orang masih sholat sunat sendiri-sendiri.
Nanti kalau sudah komat, ini barisan akan lurus kembali.
Tapi kalau kaitannya dalam pertanyaan Bang Wimar tadi.
Saya beruntung juga karena ini bukan tugas kita sebagai calon ya.
Itu kita serahkan ke pimpinan melakukan negosiasi dengan partner koalisi.
Nanti dengan siapa kita tidak tahu.
Karena itu saya tidak bisa menjawab.
Apakah nanti dengan Prabowo atau dengan yang lain, kita tidak tahu.
Yang seperti itu.
Cuma saya punya dugaan Bang Wimar begini.
Kita akan masuk nanti.
Dalam penentuan calon presiden bulan Agustus.
Dalam keadaan dua masalah besar ini mungkin akan terjadi.
Satu isu ekonomi, yang kedua adalah isu terorisme.
Karena itu ada kemungkinan bahwa dalam situasi itu persepsi orang juga berubah.
Demand orang juga berubah.
Dan karena itu apa yang kita bayangkan sekarang bahwa mungkin akan hanya ada head to head antara Jokowi dengan Prabowo.
Bisa jadi empat.
Bisa jadi empat.
Bisa jadi empat ya.
Karena pada dalam Yang tiga.
Pasti kalah jadinya.
Karena dalam situasi seperti itu, persepsi orang akan berubah.
Demand itu berubah.
Dan politik, saya kira partai politik akan menghitung gitu loh.
Justru saya membayangkan bahwa persoalan terbesar bagi partai politik dalam pemilu yang bersamaan antara pilpres dan pileg ini adalah.
Bukan di presidennya justru, di calegnya.
Karena personal interest di situ jauh lebih banyak.
Coba Anda bayangkan misalnya partai yang tidak mendapatkan keuntungan apa-apa dari mencalonkan satu kandidat.
Justru ini orang yang tidak pikirkan, kepentingan pribadi yang terkait dengan caleg jauh lebih banyak daripada presiden.
Jauh lebih banyak.
Itu yang orang tidak pikirkan dan menurut saya ini akan menjadi salah satu faktor yang membuat koalisi ini rentan berubah-ubah di ujung.
Artinya akan terjadi banyak split di ujung, terutama kalau dua isu ini naik.
Berarti kejutan-kejutan akan ada dong di
Coba kalau kita bayangkan misalnya tiba-tiba dolar di atas 15 atau 16 ribu atau 17 ribu.
sampai tujuh belas katanya
Sampai Agustus nanti.
Coba kalau kita misalnya tiba-tiba ada lagi isu terorisme datang lagi, peristiwanya lebih banyak lagi setelah Lebaran misalnya.
Kan kita tidak tahu.
Equilibrium akan berubah.
Itu akan berubah semuanya.
Iya, itu kan di luar.
Tetap tunggu komat.
Justru yang sekarang terjadi, pembentukan koalisi itu akan terjadi di tengah situasi itu.
Dan karena itu situasinya sangat unpredictable.
Jadi ada yang
Ustadz, benar nggak?
Saya mencoba mengkonfirmasi apa namanya, selama ini kan banyak suara apa segala macam bahwa PKS juga datang ke Jokowi untuk kemungkinan untuk berkoalisi dengan Jokowi.
Sebagai partai politik kan mereka terbuka, mereka sudah menyatakan, pimpinan sudah menyatakan bahwa memang ada pertemuan dengan Jokowi.
Oh, berarti mereka yang ketemu mereka.
Enggak, pimpinan yang bertemu. Saya kebetulan tidak ketemu soalnya kan.
Tapi dalam banyak kesempatan Presiden PKS atau pimpinan-pimpinan PKS sekarang gitu, banyak kemudian mengatakan begini, Pak Anies.
Apa yang kemudian diputuskan oleh Gerindra ya kami ikut.
Kami akan manut dengan Gerindra.
Apakah memang Anda setuju bahwa memang harus manut dengan Gerindra, harus ikut dengan apa yang kemudian diputuskan oleh Prabowo misalnya?
Apakah itu benar?
Ada hal seperti itu?
Tidak juga begitu, tidak juga begitu.
Artinya ini negosiasikan dinamis ya, terus berjalan.
Dan saya kira kemungkinan terjadi dispute di tengah jalan semuanya juga mungkin.
Itu yang saya bilang, ada beberapa elemen yang tidak dalam kendali kita semua ini, faktor-faktor makro yang bisa terjadi nanti di tengah jalan.
Yang mengubah peta ini secara keseluruhan.
yang mengubah peta ini secara keseluruhan
Di ujung acara kita, saya ingin rekonfirmasi dua hal untuk dimasukkan di blog saya.
Satu, Anda setuju bahwa kebinekaan, keragaman itu perlu diperkuat.
Dua, setuju bahwa intoleransi itu bibit dari radikalisme dan dari terorisme. Setuju dua poin itu.
Saya mau jelaskan yang pertama, Bang Wimar, karena saya tertarik dengan ini yang pertama ini.
Indonesia ini seperti taman. Tidak bagus kalau bunganya cuma satu.
Jadi jangan dilibas yang bunganya beda-beda itu.
Bunganya harus banyak. Gitu.
Dan karena itu.
Minoritas harus dihormati. Semua harus dijaga.
Semua harus dijaga.
Tidak boleh ada dalam cara kita memandang itu. Begitu juga begini, tidak boleh juga kita memandang karena menurut saya minoritas tidak perlu takut sama mayoritas di Indonesia.
Nggak perlu itu. Ya menurut Anda, tapi mereka takut kok.
Minoritasnya takut, banyak yang bicara Menurut saya.
Sebenarnya tidak ada alasan untuk ketakutan seperti itu.
Tidak perlu ada alasan ketakutan seperti itu. Indonesia ini tidak akan bisa dikuasai oleh satu kekuatan secara sangat dominan. Itu nggak mungkin.
Kita punya pengalaman sejarah yang sangat panjang. Justru yang membuat kita ini kuat adalah karena kita beragam.
Tapi saya juga tidak setuju kalau orang menggunakan isu minoritas ini untuk mendiskreditkan mayoritas. Itu juga tidak setuju.
Karena menurut saya kita ini sebagai bangsa sudah dewasa kok gitu. Itu sebabnya saya percaya bahwa kita ini bisa menjadi kekuatan utama dunia.
Karena pengalaman saya menunjukkan bahwa basis kita sebagai sebuah bangsa sangat kokoh untuk digoyang oleh isu-isu kecil seperti itu tadi.
Oke, kalau kata Pak Anies Mata tadi, Indonesia tidak akan mungkin dikuasai oleh satu kelompok saja, tapi saya pastikan bahwa saya yang paling berkuasa di forum ini.
Makanya kita harus akhiri forum ini. Kita punya, tapi sebelum kita akhiri forum.
Anda kurang nih. Bang Vito.
Dan juga Pak Wimar, kayak kita seperti biasa akan punya apa ya, akan menguji Anies Mata dengan mengeluarkan foto-foto, pertanyaan-pertanyaan singkat yang mungkin Anda harus tanggapi dengan sebuah kalimat yang ya boleh singkat. Jawab.
Dalam 15 detik.
Ya boleh lebih dari
Itu kata Pak Wimar. Oke, kita akan tunjukkan foto-foto berikut ini ya, Pak Anies Mata. Kita akan lihat.
Nah, apa komentar Anda tentang orang ini?
Dahsyat. Kenapa dahsyat?
Oke. Kalau orang ini dahsyat, bagaimana dengan orang yang berikut ini?
Lagi mikir kayaknya.
Menit boleh lah.
Beliau lagi mikir kayaknya. Oh dia.
Tidak sedahsyat yang pertama.
Mungkin karena terlalu banyak bekerja, beliau lagi mikir.
Oke, kita lihat foto berikutnya. Apa komentar Anies Mata tentang ini? Nah.
Saudara saya yang saya cintai.
Seberapa penting peran atau kedekatan Anda dengan beliau dan bagaimana kemudian dinamika hubungan Anda berdua?
Bagus, saya mencintai beliau deh, kita mendoakan beliau terus.
Oke, next kita lihat.
Nah, apa tadi? Osama bin Laden.
Ini residu perang dingin.
Residu perang dingin yang tadi Anda katakan. Oke, next.
Ini posenya agak kurang menarik sebenarnya, tapi nggak apa-apa.
Memang begitu sih.
Gimana komentar Anda?
Ini orang paling jujur yang pernah saya temui.
Orang paling jujur yang pernah Anda temui.
Banyak yang kemudian mencacimaki mungkin atau berpendapat miring tentang orang ini.
Kenapa Anda bisa berkata seperti itu, Pak Anies?
Saya berteman lama dengan beliau. Yang dia katakan, yang dia rasakan, yang dia pikirkan.
Saya belum tentu benar kan.
Itu persoalan lain, tetapi itu menunjukkan orang punya integritas.
Dan Anda tetap dengan pendapat itu hingga saat ini, meskipun orang-orang banyak berkata lain ya. Oke, kita next.
Anda cukup respect dan nurut sekali sama beliau? Atau tetap Samina Watona kalau kata bahasanya Bang Vito?
Ya harus dong. Itu sih di PKS tidak ada masalah.
Ini presiden saya menggantikan.
Nggak seperti kata Pak Fahri.
Kan Anda tadi bilang Pak Fahri orangnya jujur sekali.
Apa yang dikatakan itu yang benar.
Pak Fahri bilang Anda dihambat sama beliau beliau ini.
Pak Fahri bilang Anda dihambat sama beliau-beliau ini. Seberapa setuju?
Jadi untuk hal ini agak berbeda dengan Fahri Hamzah.
Orang jujur bisa miskomunikasi.
Bukan Fahri banget istilahnya.
Bukan Fahri banget. Oke, kita geser ke foto berikutnya. Nah.
Beliau jadi gubernur ketika Anda menjadi presiden PKS.
Apa komentar Anda, Pak Anies?
Dia sudah belajar.
Tapi dia kurang beruntung dalam proses pembelajaran dia sebagai pemimpin.
Oke, kita ganti foto berikutnya.
Indonesia. Apa perspektif mimpi Anda dan pendapat Anda tentang Indonesia?
Kekuatan kelima dunia.
Kekuatan kelima dunia. Ada komentar, Bapak-bapak?
Dari jumlah warga negara.
Tidak akan bubar kepulauan ini?
Kekuatan kelima dunia dalam tiga dimensi. Ekonomi, teknologi, militer.
Apa yang membedakan Anies Mata dengan calon-calon atau kandidat lain untuk menutup?
Dia percaya bumi bulat.
Oke, apa yang membedakan Anies Mata dengan kandidat-kandidat lain?
Untuk menciptakan Indonesia menjadi mimpi tadi, kekuatan kelima dunia.
Kalau kata Pak Wimar keempat tadi, lebih optimistik.
Saya punya tujuan, saya punya cara.
Tapi apakah Anda punya kendaraan?
Oke, takdir juga yang harus memisahkan kita karena durasi kita sudah habis.
Bapak-bapak ada komentar terakhir sebelum kita tutup acara ini, Pak Wimar?
Saya ingin melihat Anda berjuang sih.
Selama ini Anies hanya ada di bawah.
Lebih banyak, sorry kalau saya menggunakan istilah ini, operator operatornya yang menyuarakan Anies.
Saya ingin melihat Anda berjuang.
Jadi Anda percaya bahwa operator-operator yang menyuarakan Anies, bahkan mengesankan Anies Mata terzolimi tadi oleh.
Durasi, Bud.
Durasi habis. Baik.
Kalau CNN kasih panggung, saya akan bicara lebih banyak.
Oke, terima kasih Pak Anies, terima kasih Pak Wimar, terima kasih Bang Vito.

Demikian layar pemilu terpercaya kupas kandidat Anies Mata pada malam hari ini.
Semoga informasi tadi, diskusi tadi, kupas kandidat tadi bisa menambah referensi Anda dalam menghadapi tahun politik kali ini.
Bisa pilih nih yang mana yang mau dipilih, yang mana yang mau nggak dipilih.
Tapi ya ini namanya juga demokrasi, pilihan ada pada Anda.
Saya Budi Adiputro undur diri. Selamat malam.